Merpati Nusantara Airlines berencana kembali aktif di dunia penerbangan Indonesia.
Setelah redup sejak tahun 2014 lalu.
Lalu apa saja catatan terkait hal tersebut?
Saya sudah terhubung via telepon dengan Said Didu, mantan Komisaris Merpati Nusantara Airlines.
Selamat malam, Pak Said.
Ya, Pak Said, ini kita bicara mengenai Merpati dan flashbacknya seperti apa.
Mungkin Anda bisa memberikan informasi terkait catatan sebagai mantan komisaris Merpati.
Akan kondisi Merpati pada saat beroperasi hingga akhirnya dikatakan pailit dan tidak beroperasi?
Saat itu sebenarnya adalah memang sudah terjadi beban yang sangat berat, terutama utang.
Sementara pesawat semakin tidak kurang, semakin kurang.
Kemudian direbutnya jalur.
Jalur penerbangan oleh pendatang baru yang tidak ada proteksi sama sekali dari regulasi, regulator.
Sehingga memang semakin diteruskan semakin berat.
Sehingga pemerintah saat itu, saya sudah tidak komut pada saat diberhentikan.
Jadi saya sudah tidak komut. Pada saat diberhentikan.
Dan saya tidak tahu seperti apa, tapi sebenarnya memang saya katakan.
Itu pemerintah memang sudah ambigu antara tiga pilihan, apakah Merpati diteruskan,
Apakah merpati dimatikan ataukah merpati dikecilkan.
Itu diskusi sangat panjang, hampir saya katakan tadi itu.
Saya membahas dengan DPR itu kayaknya hampir 60 kali dalam waktu 2 tahun.
Dan rapat sampai.
Kantor Wapres itu berkali-kali.
Tapi tidak pernah ada keputusan.
Jadi memang menurut saya Merpati mengalami itu karena.
Tidak ada kesepakatan yang terjadi sehingga ya semakin susah.
Itulah yang dihadapi Merpati.
Sekarang Merpati dalam kondisi istilah saya ini tidak beroperasi.
Perusahaannya masih ada.
Dalam perusahaan seperti ini saya katakan.
Ada empat alternatif yang
Bisa dilakukan untuk.
Terhadap perusahaan seperti ini.
Yang kedua alternatif adalah.
Dilikuidasi. Yang ketiga.
Adalah dihidupkan kembali.
Oleh pemiliknya dalam hal ini.
Pemerintah. Yang keempat,
Mitra untuk menghidupkan.
Saya pikir alternatif pertama.
Dipailitkan itu jangan sampai.
Terjadi, karena itu nanti.
Menjadi presiden bahwa BUMN.
Bisa dipailitkan, itu jelek sekali.
Karena pemiliknya pemerintah.
Itu presiden hukum.
Yang bisa mematikan.
Banyak BUMN. Yang kedua.
Dipailit kalau di likuidasi.
Yang melikuidasi pemerintah, maka
Bebannya beralih ke pemerintah.
Semua utangnya dibayar pemerintah.
Kalau dihidupkan oleh pemerintah.
Saya yakin betul bahwa.
Tidak mungkin dilakukan.
Secara politik, secara
Keuangan, keuangan pemerintah.
BPJS saja tidak bisa dipenuhi.
Apalagi menyiapkan uang.
Pilihannya hanya satu dari
Empat alternatif adalah mencari mitra.
Untuk menghidupkan merpati.
Saya mendengar bahwa ada mitra.
Yang tertarik menghidupkan merpati.
Saya ingin menyatakan bahwa.
Dan apa namanya?
Terhadap pihak tersebut.
Karena terus terang beban.
Merpati cukup berat.
Yaitu utang 10 triliunan.
Saya pikir persaingan bisnisnya.
Bersama dengan yang lain.
Sehingga menurut saya pasti mereka.
Yang mau masuk ini.
Memiliki perhitungan yang
Sangat matang. Tapi kalau di
Tanya saya, apa sih value?
Yang masih ada di Merpati.
Ada di Merpati adalah nama.
Merpati itu masih di.
Walaupun sedikit keuangannya.
Itu adalah tingkat keselamatan yang paling
Bagus. Jadi kalau mau terbang dengan
Selamat Merpati, walaupun.
Pesawatnya kecil-kecil masuk.
Kecelakaannya jauh lebih rendah.
Dibanding pesawat penerbangan.
Yang lain. Yang kedua,
Bahwa merpati ini.
Masih ada di daerah-daerah.
Jadi saya pikir kalau
Merpati ada, kemungkinan.
Pelanggan-pelanggan terutama Indonesia Timur.
Itu akan balik ke Merpati.
Nah, yang ketiga tadi bahwa.
Dengan adanya merpati masuk.
Maka menurut saya.
Ada persaingan yang terjadi sehingga tidak.
Penerbangan yang mengabaikan.
mengurangi keamanan dan keselamatan
Mengurangi keamanan dan keselamatan. Itu saya pikir penjelasan saya.
Pak Said, tadi Anda katakan memang.
Kemungkinan yang paling baik adalah.
Adanya mitra yang akan bergabung dengan.
Merpati untuk kembali.
Membesarkan nama Merpati dengan beberapa variabel.
Tadi Anda katakan loyalitas dari para
Konsumen, kemudian nama besarnya yang memberikan.
Efek positif. Lalu seandainya.
Memang nanti Prati mendapatkan.
Suntikan dana 6 triliun dari perusahaan investor.
Apa yang harus dilakukan?
Manajemen terbaru karena mengingat beberapa.
Tahun lalu, Merpati sempat berhenti.
Beroperasi karena hutang. Bahkan Anda
Tadi mengatakan bahwasanya ada sejarah.
Di mana Merpati dulunya mendapatkan.
Hutang ketika dia bergabung dengan Garuda Indonesia.
Kemudian berpisah, bergabung lagi.
Akhirnya independen. Bagaimana akhirnya?
Nantinya Merpati bisa memaksimalkan.
Kemudian juga tidak lagi terlilit.
Saya pikir jadi kalau gini.
Kalau membuat perusahaan yang
Ada utangnya, maka itu langsung masuk.
Neraca utang itu. Kalau
Membuat perusahaan bersih bukunya, maka.
Kan begini, ini kan.
Penambahan modal untuk pesawat kan kira-kira.
Begitu. Jadi kira-kira neracanya.
Di neraca ini sudah terbebani.
Utang lama dan utang.
Baru dan modal baru. Jadi.
Kira-kira begitu. Nah, itulah kira-kira.
Dilihat, jadi tapi saya menyatakan.
Kalau Merpati ada, sebenarnya pegawai.
Merpati itu sudah.
Pindah ke mana-mana, termasuk.
Pindah. Tapi saya yakin.
Kalau merpati hidup, mereka akan kembali.
Saya yakin betul itu. Karena
Mereka cinta ke merpatinya cukup tinggi.
Ya, ini terkait dengan persaingan.
Pak, kita bicara tadi Anda katakan juga.
Persaingan dengan beberapa maskapai.
Penerbangan lain, kemudian juga ada.
Alasan dari pesawat.
Bagaimana nanti ke depannya Merpati mampu.
Beradaptasi dengan kondisi penerbangan.
Saat ini karena sejak 2014 tidak beroperasi.
Bagaimana Pak solusi strategi sehingga
Merpati masih bisa mendapatkan.
Hati ataupun mendapatkan tempat.
Di para konsumen.
Terutama para pengguna penerbangan.
Saya belum lihat.
Bagaimana master plan.
Merpati, tapi yang ada di pikiran saya.
Saya nggak tahu apakah sesuai dengan.
Keinginan investor apa tidak.
Karena saya lihat adalah.
Merpati itu sangat unggul di
Remote area. Remote area itu.
Jarak pendek yang
Di remote area. Saya tidak tahu apakah
Mereka akan masuk ke sana.
Tapi saran saya sih adalah.
Merpati tetap pada.
Motonya dulu adalah jembatan.
Merpati tidak pernah ingkar janji. Kira-kira.
Itu yang menurut moto yang harus dipegang.
Terus oleh Merpati. Tapi.
Saya tidak tahu, bisa saja mereka.
Penerbangan gemuk. Karena terus terang.
Penerbangan gemuk inilah yang bisa.
Memberikan keuntungan, tapi.
Di daerah remote juga.
Remote itu tiketnya cukup mahal loh.
Saya akan pernah terbang.
Itu satu kota hanya.
Terbang 20 menit itu tiketnya.
Hanya 20 menit gitu. Jadi
Menurut saya remote area juga ini.
Sangat penting diisi.
Terutama saya sarankan merpati.
Saya sih berharap Merpati.
Merpati itu ada di Indonesia Timur dan.
Terima kasih Pak Said Didu untuk.
Pencerahannya dan juga diskusi terkait dengan.
Merpati yang akan beroperasi lagi 2019.
Dan jargon Anda tadi.
Katakan merpati tidak ingkar janji.
Mudah-mudahan masih tetap di hati.
Para pengguna pesawat Merpati.
Terima kasih atas waktu Anda.